Sebagian sudah menyetujui proposal restrukturisasi, tapi masih ada lessor yang belum. Ya, nah ini sedang.
Proses mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama lagi selesai, ya. Dan kalau selesai nanti.
Rencananya kita itu akan menambah kembali modal, ya, menambah modal untuk memperkuat. Kepemilikan.